Anda menyaksikan Indonesia Forward bersama saya Lucia Saharwi.
Pemirsa, pandemi COVID-19 memberikan efek domino pada aspek sosial, ekonomi, bahkan di sektor pendidikan.
Penyebaran COVID-19 yang mudah, cepat, dan luas menciptakan krisis kesehatan dengan belum ditemukannya vaksin atau obat serta keterbatasan alat dan tenaga medis.
Karenanya pemerintah meluncurkan program Pemulihan Ekonomi Nasional atau PEN sebagai salah satu instrumen untuk mengurangi dampak COVID-19 bagi masyarakat.
Dan salah satu bantuan tersebut menyasar sektor pendidikan.
Apa saja bantuan yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah untuk para guru dan tenaga kependidikan?

Saya sudah terhubung dengan Nadiem Makarim, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Selamat malam, Mas Nadiem.
Selamat malam, Mbak Lucia, apa kabar?
Baik, baik. Sehat ya, Mas Menteri ya.
Nah, ini sejauh ini sudah ada bantuan apa saja nih yang sudah diberikan terkait di dunia pendidikan begitu, Mas Menteri?
Terima kasih. Iya, kalau bantuan sudah ada beberapa program sebelumnya.
Di mana kita mengakui bahwa ini adalah krisis, bukan hanya krisis kesehatan,
Tapi juga ada krisis ekonomi dan juga krisis pembelajaran.
Jadi pemerintah itu pagi, siang, malam berupaya melakukan apa pun yang bisa dilakukan untuk membantu memitigasi krisis-krisis tersebut.
Di dunia pendidikan, yang pertama kita lakukan adalah langsung kita mengambil sikap dan posisi bahwa dana BOS.
Yaitu uang yang ditransfer langsung kepada rekening sekolah.
Itu boleh digunakan kepala sekolah untuk membantu para guru honorer dengan upahnya.
Dan juga membantu dengan segala kebutuhan PJJ, gawai, kuota, maupun juga untuk persiapan tatap muka.
Itu yang pertama kita lakukan.
Lalu kita menyadari bahwa sekolah-sekolah swasta pun membutuhkan bantuan kita.
Jadi BOS afirmasi dan kinerja sebesar sekitar 3 triliun itu kita pertama kalinya kita gunakan bukan hanya untuk sekolah negeri.
Tapi untuk sekolah swasta juga.
Waktu kita menyadari bahwa mahasiswa banyak yang krisis potensi drop out.
Kita memberikan 1 juta juga 1 triliun untuk relaksasi UKT.
Nah, sekarang baru-baru ini ada beberapa dua inisiatif terbesar yang kita lakukan di dalam KCPPEN.
Di dalam konteks KCPPN.
Yaitu satu adalah pemberian BSU, bantuan subsidi upah untuk guru-guru honorer kita di seluruh Indonesia yang non PNS.
Dan juga bantuan kuota.
Yang sudah beberapa bulan ini berjalan untuk sekitar 35 juta murid, guru, dosen, dan mahasiswa kita.
Terkait BSU ini, siapa saja yang bisa atau berhak menerima BSU ini, Mas Menteri?
Iya. Jadi pertama kita mengeluarkan BSU ini karena kita menyadari bahwa banyak sekali guru-guru honorer kita yang menjadi ujung tombak pendidikan.
Bahkan banyak sekali dari mereka yang luar biasa upaya dan susahnya di dalam pandemi ini datang mendatangi murid-murid satu persatu ke rumah-rumahnya untuk bisa memastikan pembelajaran masih.
Terjadi. Jadi ini banyak dari mereka yang gajinya bisa sampai 100 ribu, 300 ribu per bulan, sangat kecil.
Jadinya pemerintah ingin memastikan bahwa pemerintah hadir untuk para guru-guru honorer ini.
Jadi kriteria siapa yang boleh mendapatkan itu kita harus sederhanakan sehingga tidak terjadi berbagai macam kesulitan administrasi untuk mendapatkannya.
Jadi syaratnya adalah warga negara Indonesia berstatus bukan PNS.
Tidak menerima bantuan subsidi gaji dari kementerian lainnya ya, misalnya program Kartu Prakerja atau BPJS dan lainnya biar tidak tumpang tindih.
Dan memiliki penghasilan di bawah 5 juta rupiah. Karena kita memastikan untuk guru yang sudah mapan, kita harus memprioritaskan yang belum mapan dulu ya dari sisi ekonomi.
Jadi itu kira-kira syarat-syaratnya.
Prosedur apa saja yang harus dilalui calon penerima bantuan subsidi upah ini, Mas Menteri?
Ya, prosedurnya juga sangat sederhana. Para guru dan dosen yang non-PNS itu bisa langsung ke laman website info.gtk.kemdikbud.go.id.
Atau kalau yang perguruan tinggi, pddikti.kemdikbud.go.id.
Nah, di situ semua informasinya ada. Ada dua dokumen yang harus diunduh sama di print, lalu ditandatangan.
Lalu para guru-guru honorer tinggal membawa KTP atau NPWP.

Surat keputusan penerima BSU yang bisa langsung di-download sama SPTJM yang bisa diunduh juga dari laman website itu, tinggal ditandatangani gitu.
Berarti para pendidik dan tenaga pendidikan bisa setelah itu langsung jalan ke bank penyalurnya dan di rekeningnya sudah akan menunggu bantuan tersebut.
Yang sebesar 1,8 juta per orang.
jadi ini totalnya lima juta per orang
Anggaran ini, Mbak Lucia, adalah 3,6 triliun.
Dan ini untuk 2 juta guru-guru non honorer dan dosen non PNS.
Juta masing-masing diberikan sebesar 1,8 juta sekaligus secara satu kali.
Oke, sampai kapan program BSU ini akan berlangsung?
Bantuan ini akan dicairkan di bulan November dan Desember ini.
Sekarang sudah mulai berjalan.
jadi sudah bisa dicairkan sekarang ya
Yang sudah bisa menarik.
Nanti kelihatan di dalam laman website-nya siapa yang sudah siap untuk dicairkan ke bank.
Karena beberapa mungkin ada yang masih harus mengisi beberapa checklist administrasi.
Tapi penerima bantuan itu bisa mengaktifkan rekening paling lambat itu 30 Juni 2021.
Seperti yang saya bilang.
Masih ada waktu sampai dengan 30 Juni 2022.
Nggak akan kita potong di akhir bulan ini.
Bahkan pertengahan tahun depan masih bisa.
dan jika belum diaktifkan itu akan diaktifkan di bulan masejah dua ribu dua puluh satu

jadi seperti yang saya bilang tadi
Yang penghasilannya di atas 5 juta tidak diperkenankan menerima bantuan seperti ini.
Baik, kita masih akan berbincang terkait dengan bantuan dari pemerintah untuk dunia pendidikan.
Tapi kita harus break dulu.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Indonesia Forward masih akan kembali.
Masih di Indonesia Forward, kita masih berbincang mengenai program-program bantuan pemerintah dalam dunia pendidikan.
Bersama Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Mas Nadiem Makarim.
Tadi Anda sudah mengatakan bahwa selain BSU ada juga bantuan berupa kuota begitu ya.
Nah, ini bagaimana bantuan berupa kuota ini, apakah juga sudah berjalan baik begitu?
Sudah, alhamdulillah saya sudah memonitor ke beberapa daerah.
Dari Sulawesi ke Bali ke NTT.
Dan banyak sekali yang alhamdulillah sudah menerima bantuan kuota ini dan sangat membantu.
Kami melakukan berbagai macam pantauan langsung ke lapangan.
Tapi juga mendapatkan banyak survei independen yang menyebut bahwa.
Dan meringankan beban ekonomi.
Pelajar dan mahasiswa.
Jadinya kami ini melakukan bantuan kuota belajar ini karena kami menyadari bahwa.
Jumlah pelajar kita, jumlah guru-guru kita yang dan orang tua yang mengkomplain bahwa saat PJJ ini.
Dana untuk data itu menjadi meledak.
Jadi sangat tinggi karena banyak yang punya 2, 3, bahkan 4 anak yang sedang melakukan PJJ di saat yang sama.
Jadi kami mengambil langkah berdasarkan data dan survei yang kita lakukan.
Ini adalah langkah bantuan yang tepat.
Jadi kami langsung dengan para telco dan operator melakukan bantuan kuota belajar ini.
Dan terutama sekarang ya digunakan itu terutama untuk video conferencing.
Terutama kalau pakai Zoom atau Google Meet gitu.
Dan juga untuk sharing data dan sharing dokumen dan hasil kerja melalui WA Group.
Itu semuanya sudah masuk dalam paket kuota belajar.
Tapi juga ada paket kecil yang all net.
Jadi bisa digunakan untuk berbagai macam hal.
contohnya untuk bagiannya yang kita lakukan di dalam paket kuota belajar ini

yang butuh youtube dan lain lain

Jadi kami sangat merasa ini membantu.
Walaupun masih ada beberapa daerah-daerah yang punya masalah dengan dua hal.
Satu, tidak punya gawai.
Satunya lagi jaringannya mungkin masih terganggu.
Atau masih pelan atau tidak ada akses ke jaringan.
Nah, itu ya kita bantu dengan cara-cara lain.
Berapa besar, Mas, dana yang disiapkan untuk bantuan kuota ini?
Total.
Dana yang kita amankan itu sekitar 7 triliun.
Dan sekarang sudah hampir 35,5 juta siswa, guru, mahasiswa, dan dosen yang sudah menerima.
Dan yang terimaan yang terakhir ini, bulan terakhir akan untuk 2 bulan sekaligus.
Jadinya akan kita berikan secara serentak untuk memastikan semuanya menerima.
Dan tepat sasaran.
Nah, terkait dengan tepat sasaran ini bagaimana sih Mas pengawasannya di lapangan?
Supaya ini ya kita tahu bisa tepat sasaran dan memang betul-betul digunakan untuk kepentingan masyarakat begitu.
Ya, memang ini juga dalam bantuan kuota ini sangat sulit untuk adanya berbagai macam hal yang tidak diperkenankan.
Karena data ini langsung dikirim ke nomor telepon yang diregistrasi di masing-masing operator sekolah.
Dan kepala sekolah itu bertanggung jawab atas akurasi daripada itu.
Jadinya kalau misalnya ada satu orang tua yang tidak menerima atau apa.
Orang tua langsung akan mengkomplain kepada kepala sekolah.
Kepala sekolah menandatangani surat tanggung jawab.
Jadi sistem mekanisme seperti ini jauh lebih akuntabel.
Karena akuntabilitasnya ada di kepala sekolah dan orang tua akan meminta kepala sekolah kalau dia masih belum menerima.
Dan asal operator itu nomornya aktif, operator akan mentransfer langsung kuota tersebut ke nomor tersebut.
Jadi tidak ada ganti tangan terlalu banyak, langsung dari operator ke nomor yang diverifikasi di Dapodik oleh operator sekolah dan kepala sekolah.
Jadi mekanisme ini yang menurut kami sangat lebih jauh lebih transparan.
Dari mungkin mekanisme-mekanisme yang lainnya yang sifatnya barang atau apa.
Karena lebih mudah transfernya karena dari melalui digital dilakukannya.
Dengan beberapa inovasi yang kita lakukan.
baik lebih mudah untuk dilacak begitu ya
Dan yang terpenting juga menterinya harus turun ke lapangan.
Betul, tapi yang penting menterinya itu harus turun ke lapangan untuk memverifikasi.
Karena baru pada saat saya ke lapangan dan berbicara dengan para guru-guru, guru-guru honorer,

dan setiap bulan kita melakukan itu kita bisa menghasilkan keadaan yang lebih baik dan lebih baik untuk kita lakukan itu kita bisa menghasilkan keadaan yang lebih baik untuk kita lakukan ini

Jadi kalau misalnya nomornya salah atau salah input, masih tiap bulan tuh ada dua kesempatan untuk mengkoreksi.
Nah, Kemendikbud kan sudah merencanakan untuk melakukan sekolah tatap muka di awal tahun nanti begitu ya.
Nah, apakah program pemberian kuota atau internet ini akan tetap diberikan atau bagaimana?
Jadi pertama harus saya klarifikasi.
Kita bukan Kemendikbud.
Sekolah tatap muka.
Kami memperbolehkan Pemda untuk memutuskan mana daerah-daerah secara lebih granular yang diperbolehkan melakukan tatap muka tapi dengan protokol kesehatan yang sangat tinggi.
Mengenai keputusan apakah dana-dana bantuan ini akan dilanjutkan ke tahun depan.
Itu yang sedang dikaji di dalam tingkat kabinet.
Dan itu sedang dievaluasi dan akan diberikan informasi.
Pada saat sudah diputuskan secara pemerintah sebagai satu unit.
Bukan hanya Kemendikbud.
Tapi kita harus memutuskan itu sebagai pemerintah pusat secara terpadu.
Baik, karena memang yang menentukan sekolah bisa dibuka atau tidak, begitu ada beberapa pihak ya, Mas Menteri ya.
Salah satunya termasuk perwakilan dari orang tua begitu ya?
Betul, jadinya ini untuk diklarifikasi, ini sekolah tatap muka.
Yang berubah sekarang adalah hak untuk menentukan mana yang bisa dibuka itu ada di Pemda.
Tetapi Pemda itu membutuhkan izin kepala sekolah dan juga komite sekolah.
Komite sekolah itu adalah perwakilan orang tua.
Jadi ujung-ujungnya adalah keputusan ini ada di orang tua.
Bahkan kalau sekolahnya pun dibuka,
Sekolahnya anak itu dibuka, tapi orang tua anaknya tidak nyaman.
Bahwa anaknya pergi ke sekolah saat ini.
Orang tua itu diperkenankan untuk anaknya masih.

Karena toh pada saat sekolah itu melakukan tatap muka,
Kalaupun sudah dapat semua izinnya dan sudah ada checklist yang sangat ketat.
Pas dia melakukan tatap muka, ini bukan sekolah normal.
Sama sekali bukan sekolah normal.
Kalau kita masuk ke dalam sekolah itu, sekolah itu bukan seperti sekolah yang kita kenal.
Hanya boleh maksimal 18 anak per ruangan di kelas, artinya harus secara otomatis rotasi dua shift. Ya.
Tidak boleh ada aktivitas kantin.
Tidak boleh ada ekstrakurikuler.

Anak itu masuk untuk sekolah langsung pulang.
Dan karena dia harus rotasi, secara otomatis PJJ itu masih berjalan bagi pada saat mereka ada di rumah.
Jadinya hybrid model ini adalah suatu hal yang tidak bisa dihindari.
Kita harus melakukannya, tapi paling tidak untuk anak adik-adik kita yang paling sulit melakukan PJJ.
Di daerah-daerah paling terluar dan tertinggal.
Dan di tempat di mana mungkin desa-desa atau kecamatan yang mungkin sudah.

Mereka bisa mulai melakukan tatap muka ini.
Karena kalau kita tidak mulai melakukan proses ini.

Kehilangan pembelajaran generasi Indonesia ini bisa menjadi suatu hal yang permanen.
Dan itu kita harus sangat hati-hati dengan dampak permanen tersebut.
Sejauh apa, Mas Menteri, persiapan untuk sekolah tatap muka ini?
Ya.
Seperti yang saya bilang tadi.

Kesiapan itu semua ini bukan, kami bukan membuat kebijakan.
Untuk membuka sekolah. Ini adalah suatu salah mispersepsi.
Kami memperbolehkan Pemda sesuai dengan kesiapannya masing-masing.
Jadi kalau Pemda itu tidak menginginkan membuka dulu, belum merasa siap, belum merasa aman.
Itu adalah haknya Pemda.
Dan juga haknya kepala sekolah dan komite sekolah seperti tadi.
Jadinya semua persiapan itu sudah secara mendetail keputusan 4 menteri.
Butuh masker, akses ke sanitasi yang komorbid.

Tidak boleh masuk dulu.
Ada berbagai macam checklist termogan dan lain-lain yang harus dilengkapi.
Sebelum mulai melaksanakan tatap muka.
Jadi kesiapan itu tergantung kesiapan masing-masing daerah.
Tidak perlu dipaksa terbuka.
Kalau Pemda tidak menginginkannya, tidak perlu dilakukannya.
Jadi ini harus disadari bahwa ini adalah diskresi masing-masing daerah.
Yang sebenarnya paling mengenal daerah mereka sendiri-sendiri gitu.
tapi protokol kesehatannya
Protokol kesehatannya.
Itu harga mati.
Jadi itu sangat ketat dan bukan seperti sekolah yang seperti sebelum normal begitu ya.
Baik, Mas Menteri, kita masih akan lanjutkan nanti perbincangan.
Pemirsa jangan beranjak dahulu.
Indonesia Forward masih akan segera kembali sesaat lagi.
Kembali lagi di Indonesia Forward dan kita masih berbicara mengenai bantuan-bantuan pemerintah.
Khususnya di dunia pendidikan bersama Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Mas Nadiem Makarim.
Mas Menteri, kalau Anda melihat sebenarnya seberapa penting sih
Bantuan-bantuan yang sudah diberikan oleh pemerintah sejauh ini khususnya di dunia pendidikan?
Sangat dibutuhkan dan kami mendengar langsung daripada guru-guru, para orang tua dan murid.
Dan langsung saya ke lapangan untuk memverifikasi bahwa ini adalah kebutuhan kebutuhan yang mereka harus hadapi di masa pandemi ini.
Karena ini luar biasa tantangannya.
Bayangkan orang tua orang tua kita mengalami krisis ekonomi.
Anak-anaknya mengalami krisis pembelajaran.
Dan guru-gurunya harus beradaptasi kepada suatu sistem yang baru luar biasa.
Terpaksa karena kondisi kesehatan.
Jadi tantangannya ini semua secara serentak.
Jadi sistem pendidikan kita, sektor pendidikan kita.
Harus dibantu dari sisi baik dari pembelajaran maupun juga dari sisi ekonomi.
Dan ini merupakan bukti bahwa pemerintah itu hadir untuk mereka.
Di saat yang sulit seperti ini.
Sejauh ini evaluasinya seperti apa dengan adanya bantuan-bantuan ini?
Ya, kami terus setiap minggu melakukan evaluasi dan laporannya selalu langsung ke saya.
Yang kita rasakan adalah bahwa bagi yang menerima bantuan ini.
Ini benar-benar dirasakan.
Banyak sekali kepala sekolah bilang kebebasan mereka untuk menggunakan dana BOS sangat membantu.
Guru-guru honorer mereka sangat membantu persiapan untuk PJJ di masing-masing sekolah.
Saya baru berbicara dengan salah satu kepala sekolah SLB.
Dan dia juga membilang ini sangat membantu di situasi untuk anak-anak kebutuhan khusus dia.
Bantuan kuota sangat membantu bagi banyak sekali mahasiswa yang harus melakukan begitu banyak Zoom call dan video conferencing call.
Yang sebenarnya memakan jumlah dana untuk data yang sangat besar.
Dan tentunya BSU honorer ini yang kita lakukan adalah suatu angin segar bagi para guru-guru honorer.
Banyak dari mereka yang belum menerima nafkah yang cukup memadai.
Makanya di tahun depan tentunya kami juga akan mencoba membantu melakukan seleksi yang paling demokratis untuk para guru-guru honorer.
Jadinya dari perjalanan saya ke berbagai macam daerah, ini adalah bantuan yang benar-benar dibutuhkan.
Dan pemerintah walaupun nggak semua programnya itu sempurna.
Tapi kecepatan kita untuk mengeluarkan berbagai macam kebijakan dan anggaran bantuan ini.
Merupakan suatu hal yang harus dilakukan.
Pak Presiden ini sudah memberikan instruksi yang sangat jelas.
Tidak ada business as usual lagi.
Ini adalah sense of urgency, sense of crisis harus tinggi.
Dan kita harus melakukan hal-hal yang luar biasa.
Makanya Kemendikbud mengambil instruksi itu dan segera mengoperasionalkan berbagai macam bantuan yang menurut kita paling dibutuhkan oleh masyarakat pendidikan kita.
Program apa lagi yang sedang direncanakan dan akan diluncurkan dalam waktu dekat, Mas Menteri?
Di 2021 kita ada beberapa program fokus kita.
Yang pertama adalah digitalisasi sekolah.
Dengan pandemi kita baru benar-benar merasakan betapa besarnya kesenjangan antara daerah-daerah yang tidak punya akses ke teknologi.
Tidak punya gawai, tidak punya koneksi internet.
Jadinya dari sisi kami di Kemendikbud penggunaannya kami akan melakukan distribusi laptop, proyektor, dan WiFi router dengan skala yang sangat besar di tahun 2021.
Untuk memastikan bahwa ada kesetaraan akses dan bisa penggunaannya untuk guru baik juga buat murid-muridnya.
Tentunya program guru penggerak.
Di mana kita akan mengidentifikasi dan merekrut guru-guru penggerak.
Dan mereka lah yang akan menjadi masa depan kepala sekolah, pengawas, dan instruktur-instruktur pelatih masa depan kita.
Ini adalah guru-guru yang bukan hanya guru yang baik, tapi punya jiwa kepemimpinan dan punya kemauan untuk mementor guru-guru lain.
Dan itu adalah akan menjadi agent of change kita di masing-masing daerah.
Dan kita juga tentunya tahun depan adalah di mana assessment nasional.
Akan bergilir. Asesmen nasional itu asesmen kompetensi, numerasi literasi, survei karakter, dan survei lingkungan belajar.
Yang akan menjadi pemetaan kualitas mutu pembelajaran kita baseline-nya di tahun 2021.
Udah tidak ada lagi UN.
UN tadinya itu kan berdampak kepada murid-murid.
Sekarang asesmen nasional itu hanya evaluasi sekolahnya.
Tidak ada dampak untuk murid sama sekali.
Dan ini yang banyak orang tua masih mungkin cemas.
Tapi harus ditekankan sekali lagi.
Tidak ada gunanya bimbel.
Karena tidak ada dampak apa pun.
Terhadap rapor, kelulusan penerimaan PPDB.
Tidak ada dampak.
Ini cuman kita mau evaluasi pemetaan kualitas mutu sekolah dan daerah.
Jadinya bukan untuk tidak ada dampak sama sekali kepada siswa.
Jadi tidak harus khawatir.
Dan tentunya Kampus Merdeka akan terus kita akselerasi.
Membina kolaborasi antara industri dan perguruan tinggi.
Universitas-universitas asing dan universitas lokal.
Bagaimana kita bisa mengawinkannya untuk meningkatkan kolaborasi.
Inovasi dan riset.
Dan juga jangan lupa anak-anak kampus yang akan kita dorong untuk keluar dari kampus.
Untuk belajar di dalam lautan terbuka.
Bukan hanya di kolam renang akademia.
Tapi belajar melalui magang, research project, program kampus mengajar, dan lain-lain.
Itu yang akan benar-benar kita tekankan.
Sama juga kita akan membawa sebanyak mungkin praktisi untuk mengajar di perguruan tinggi.
Itu kira-kira beberapa program terbesar.
Dan untuk 2021 dana BOS juga sudah kita ganti.
Pro daerah 3T.
Di mana sekolah-sekolah yang jumlah muridnya kecil, sekolah-sekolah di pelosok-pelosok akan diberikan per anaknya jauh lebih besar.
Jadi ini adalah beberapa contoh kita pro afirmasi.
Pro kepada daerah 3T.
Agar mereka yang tidak tertinggal dari yang lainnya.
Itu yang salah satu filsafat daripada kebijakan Kemendikbud.
Mudah-mudahan ini program-programnya bisa berjalan lancar ya di tahun depan ya, Mas Menteri.
Karena kita bisa lihat bahwa memang sampai sejauh ini.
Sepertinya pandemi belum akan berakhir dalam waktu dekat begitu ya.
Nah, bagaimana optimisme pemerintah terkait hal ini?
Kita selalu mengharapkan yang terjadi terbaik.
Tapi kita juga selalu persiapkan diri untuk skenario yang terburuk.
Jadi itu adalah kepemimpinan yang baik menurut saya adalah harus bisa selalu kita prepare untuk situasi yang tidak baik.
Tetapi kita selalu mengharapkan.
Dan berdoa untuk situasi yang baik.
Jadinya semua rencana-rencana kita untuk masih memfasilitasi PJJ dan lain-lain itu masih akan terus berlangsung.
Tergantung juga terhadap keputusan Pemda.
Siapa yang mau melakukan tatap muka.
Tapi semua bantuan-bantuan kita dari sisi kurikulum darurat itu akan masih terus berjalan.
Modul-modul pembelajaran yang secara offline akan terus berjalan.
Belajar dari rumah dari TVRI akan terus berjalan.
Jadi semua perubahan-perubahan kebijakan yang kita lakukan untuk PJJ akan terus berjalan.
Dan kami akan terus membantu.
Karena bahkan dengan sekolah tatap muka pun pasti ada komponen PJJ-nya.
Jadi itu masih harus kita teruskan.
Jadi optimis ya boleh optimis karena vaksin sepertinya kabar gembira dari vaksin yang semakin hari kita mengetahui efektivitasnya semakin meningkat.
Dan sudah bisa mulai mungkin dimulai awal tahun depan.
Berarti itu menambahkan optimisme.
Tapi kami juga harus siap-siap untuk skenario yang tidak terlalu baik juga. Ya.
Mas Menteri, lembaga survei terpercaya Indobarometer awal bulan ini mengumumkan hasil survei yang menempatkan Anda sebagai menteri nomor satu dari kalangan profesional dengan kinerja terbaik.
Ini kira-kira terobosan apa sih yang paling ingin Anda lakukan dalam dunia pendidikan, Mas Menteri?
Pertama, saya ingin ucapkan apresiasi bahwa ada survei yang menyebut itu.
Tapi saya juga harus mengakui bahwa masih banyak sekali PR yang harus kita lakukan di Indonesia.
Masih banyak sekali tantangan.
Karena ini merupakan suatu sistem yang begitu besar, begitu rumit.
Apalagi sekarang di masa pandemi menjadi lebih kompleks lagi, lebih rumit lagi.
Jadi walaupun saya senang bahwa ada bagian dari masyarakat sekitar Indonesia yang merasa Kemendikbud sudah hadir untuk mereka.
Tetapi PR saya dan PR Kementerian Pendidikan Kebudayaan masih sangat besar ke depannya.
Dan harapan saya terutama.

Kita bisa benar-benar melakukan lompatan di dunia pendidikan.
Kita keluar dari krisis ini menjadi lebih kuat, lebih berani untuk mengambil resiko.
Dan lebih memihak kepada anak-anak, baik orang tua maupun guru.
Kita semuanya berpihak kepada apa yang terbaik untuk anak-anak itu.
Jadi itu adalah harapan besar saya bahwa ini akan merubah paradigma.
Sehingga kita semua bisa lebih merdeka dalam pemikiran, dalam pemanfaatan ekonomi.
Dan merdeka sebagai bangsa dan merdeka sebagai sistem pendidikan.
Amin. Terima kasih Mas Nadiem Makarim untuk informasinya.
Semoga rencana-rencana dari Kemendikbud ini bisa berjalan lancar di tahun depan begitu.
Dan pemirsa, Indonesia Forward masih akan segera kembali sesaat lagi.
Di tengah pandemi. Dan saat ini saya sudah tersambung dengan Profesor Muhammad Ali Ramdhani, Dirjen Pendidikan Islam.
Kementerian Agama Republik Indonesia. Selamat malam, Pak Dhani. Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sehat, salam bahagia. Ya, sehat juga ya Pak ya. Ya, terima kasih. Amin, amin.
Pak, kalau kita bicara soal bantuan dari pemerintah ini dari Kementerian Agama.
Apa saja bantuan yang sudah diberikan kepada tenaga pendidik, Pak?
Bantuan yang diberikan pada guru dan tenaga kependidikan.
Untuk membantu mereka dalam menjalani tekanan hidup semasa pandemi ini.
Salah satunya sama halnya dengan Kemendikbud.
Kita melakukan salah satu upaya melalui skema bantuan subsidi upah.
Jadi bantuan subsidi upah ini merupakan bantuan pemerintah.
Yang diberikan untuk mendukung program pemulihan ekonomi nasional.
Dalam rangka mendukung kebijakan keuangan negara dalam penanganan pandemi COVID-19.
Bantuan subsidi upah untuk guru madrasah honorer dan tenaga kependidikan non PNS.
Itu sama berupa subsidi sebesar Rp1,8 juta atau senilai Rp600.000.
Selama 3 bulan yang diberikan pada guru madrasah dan pendidik.
Atau guru agama Islam non PNS.
Jumlah anggaran yang dibuat itu sebesar 1,147 triliun.
Dan ini dihidmahkan untuk 637.408 insan guru dan tenaga kependidikan.
Namun demikian karena tidak sekedar di lingkungan pendidikan Islam.
BSU ini juga menyapa dan hadir di lingkungan pendidikan agama lain.
Agama Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, dan Konghucu.
Apabila dijumlahkan, jumlah pada BSU pada GTK untuk seluruh agama ini nilainya sebesar 1,152 triliun, Mbak.
Oke, ada kriteria tidak Pak yang bisa menerima BSU ini siapa saja Pak?
Kalau kriteria untuk Direktorat Jenderal Pendidikan Islam.
Penerima BSU ini diberikan pada guru dan tenaga pendidikan yang berkhidmat pada lembaga pendidikan Islam.
Khususnya GTK atau guru tenaga kependidikan non PNS pada madrasah dengan sejumlah lima.
Dan guru pendidikan agama Islam pada sekolah umum sejumlah 948 orang, 93.480 insan.
Kriterianya sama tadi bahwa.
Penerima BSU ini tentu saja warga negara Republik Indonesia, WNI.
Kemudian berstatus non PNS dengan penghasilan di bawah 5 juta per bulan.
Karena BSU ini diharapkan hadir menyapa teman-teman yang penghasilannya masih belum memadai.
Kemudian tidak menerima BSU dari kementerian lain, Kementerian Tenaga Kerja, tidak menerima kartu prakerja.
Dan sebagai catatan bahwa guru madrasah tersebut atau tenaga kependidikan tersebut.
Tercatat aktif pada Simpatika dan Siaga dengan cut off data pada bulan Juli 2020, Mbak Lucia.
Oke, Pak, sebaran lembaga pendidikan di bawah Kementerian Agama ini kan tersebar hingga pelosok begitu ya.
Nah, bagaimana Anda mengatasi hambatan penyaluran bantuan ini?
Pada hari ini kita melakukan kerjasama dengan Bank Mitra Penyalur.
Jadi secara prinsip BSU ini.
Akan disampaikan pada GTK melalui rekening yang telah ditulis oleh masing-masing guru.
Dan apabila tidak ada atau dinyatakan tidak aktif,
Maka kita akan membuat rekening baru bersama Bank Mitra Penyalur.
Untuk Kementerian Agama, berdasarkan hasil beauty contest.
Kita menetapkan Bank BRI sebagai bank mitra penyalur kita.
Dan Bank BRI kami yakini dengan jejaringnya yang berada pada seluruh pelosok Indonesia.
Itu kami yakin bahwa aksesibilitas dari guru dan tenaga kependidikan ini.
Baik dapat mencairkan bantuannya.
Saya kira demikian, Mbak. Oke.
Selain BSU ada bantuan apa lagi, Pak, yang akan disalurkan?
Bantuan untuk penyelenggaraan pendidikan.
Salah satunya adalah PJJ, bantuan kuota, kemudian bantuan sanitasi.
Karena kita menganggap ke depan banyak model yang akan kita lakukan.
Model PJJ masih.
pilihan kemudian berikutnya masih pilihan
Kemudian berikutnya model hybrid, dan yang ketiga adalah tetap muka.
Jadi yang sedang direncanakan dan insya Allah meluncur dalam waktu dekat ini adalah bantuan kuota untuk PJJ.
Oke, baik. Menurut Anda sebenarnya seberapa penting sih program-program seperti bantuan kuota atau program BSU ini?
Jika dilihat dari dinamika sekolah atau lembaga pendidikan di bawah Kementerian Agama.
Ya, tentu saja dia akan menjadi sangat bermakna karena kita memahami.
Dan merasakan bahwa banyak guru dan tenaga kependidikan khususnya.

diharapkan bsu ini dapat membantu beban para guru dalam meringankan beban ekonomi selama masa pandemi

Diharapkan BSU ini dapat membantu beban para guru dalam meringankan beban ekonomi selama masa pandemi.
Sehingga para guru dapat lebih fokus dan serius untuk melaksanakan tugas dan fungsinya.
Jadi pemberian bantuan subsidi upah ini bertujuan untuk melindungi.
Mempertahankan dan meningkatkan kemampuan ekonomi bagi para pendidik di madrasah, tenaga kependidikan non PNS.
Pada Satuan Pendidikan Agama Islam dalam menangani persoalan-persoalan sebagai akibat dari pandemi COVID.
akibat dari pandemi covid sembilan belas ini terhadap pendidikan islam apa sih pak yang paling jelas terlihat

Yang paling jelas terlihat bahwa model pendidikan yang dilaksanakan itu berubah secara dramatikal.
Jadi ada beberapa penyelenggaraan pendidikan yang dilakukan PJJ.
Dan di PJJ ini sebetulnya pada ruang tertentu itu efektif.
Tetapi pada tempat-tempat tertentu itu tidak bisa dilaksanakan secara lancar karena keterbatasan infrastruktur teknologi.
Pada tempat-tempat lain juga dilakukan pendidikan tatap muka, namun dengan pembatasan-pembatasan yang luar biasa.
Pada hari ini kalau kita melebar pada ruang lembaga pendidikan Islam misalnya di pesantren, itu ada pesantren yang tutup total, ada yang setengah buka, dan ada yang beroperasional secara utuh.
Tetapi secara prinsip pandemi ini membawa ruang dan arah baru dalam penyelenggaraan pendidikan di lembaga pendidikan Islam, Mbak Lucy.
Lalu apa yang dilakukan?
Apakah mungkin ada metode-metode tertentu yang sekarang ini diterapkan oleh guru pendidikan agama Islam agar bisa diterima begitu oleh peserta didik dalam proses pembelajaran jarak jauh ini?
Jadi metodologi dikembangkan sedemikian rupa dengan sebuah kesadaran bahwa pendidikan itu tidak ansih melakukan transfer knowledge, tetapi dalam pendidikan Islam juga ada transfer of value.
Jadi untuk transfer of knowledge nampaknya PJJ ini berjalan lebih efektif.
Tetapi value nampaknya kita perlu mencari rumusan rumusan baru.
Tetapi dengan hadirnya multimedia dengan menggambarkan pemaknaan terhadap nilai-nilai ini juga relatif membantu.
Jadi sekarang ini model pembelajaran berubah secara dramatikal dengan menghadirkan teknologi sebagai salah satu bagian penting dalam proses penyelenggaraan pendidikan Islam.
Oke, baik Pak Yani, kita masih akan berbincang lebih lanjut nanti.
Pemirsa, jangan beranjak dahulu, Indonesia Forward akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kembali lagi di Indonesia Forward, kita masih berbincang bersama Profesor Muhammad Ali Ramdhani, Dirjen Pendidikan Islam dari Kementerian Agama Republik Indonesia.
Pak Dhani, kalau kita lihat.
Cukup besar penyaluran dana pemerintah bagi dunia pendidikan begitu ya.
Nah, seberapa optimis sih pemerintah terhadap keberhasilan program ini?
Jadi tujuan dari BSU ini secara mendasar adalah membantu meringankan beban ekonomi para guru dan tenaga kependidikan.
Dan ini merupakan salah satu sinyal atau isyarat bahwa pemerintah concern, hadir, dan peduli terhadap para guru dan tenaga kependidikan honorer.
Dan kita juga memahami bahwa banyak guru dan tenaga kependidikan yang tidak memperoleh upah atau upah bulanan secara rutin atau bahkan besarannya lebih kecil dari sebelum pandemi.
Jadi dalam konteks itu kita optimis mudah-mudahan dana ini dapat tersalur dengan baik dan akan membantu banyak hal, terutama dalam menangani persoalan-persoalan tekanan ekonomi yang menerpa.

Kalau kita bicara dalam konteks keagamaan, ada optimis dan pesimisme itu harus berdampingan sebagai salah satu bagian dari cara kita mengambil keputusan antara hope dan roja.
Tetapi melihat dari ritme atau skema yang kita bangun, ini kami optimis bahwa kita akan berhasil di dalam program ini.
Ya, penyaluran bantuan yang dilakukan pemerintah ini kan memang
Tujuannya supaya menjaga semangat di dunia pendidikan agar tetap terjaga begitu ya di saat pandemi.
Nah, tapi bagaimana dengan pengawasannya, pengawasan agar saluran BSU ini tepat sasaran begitu?
Ya, jadi pelaksanaan program bantuan subsidi upah pendidik dan tenaga kependidikan ini diawasi oleh pengawas internal maupun pengawas eksternal.
Untuk internal dilakukan oleh Inspektorat Jenderal Kementerian Agama.
Kemudian untuk eksternal, eksternal Kementerian Agama.
Dilakukan oleh Badan Pengawas Keuangan.
Dan tak kalah penting kita juga melibatkan masyarakat.
Di mana pengawasan dilakukan oleh masyarakat melalui layanan pengaduan.
Yang bisa disampaikan melalui unit layanan terpadu yang kita bangun.
Demikian Mbak Lucia.
Pak Dhani, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan kan memperbolehkan rencananya mulai awal tahun depan ini sudah memperbolehkan ada sekolah tatap muka begitu ya.
Meskipun memang tetap dikembalikan kepada pihak sekolah.
Dan pemerintah setempat.
Nah, dari Kementerian Agama sendiri ini bagaimana terkait wacana sekolah tatap muka ini?
Mengingat di Kementerian Agama juga banyak sekolah yang berkonsep asrama begitu seperti pesantren ya.
Ya, jadi secara mendasar kita akan mencoba melakukan pemantauan lingkungan.
Environmental scanning apakah memungkinkan atau tidak penyelenggaraan pendidikan ini.
Sebab salah satu falsafah yang kita pegang.
Dalam konteks pendidikan Islam mengamanatkan pada kita semua bahwa keselamatan jiwa merupakan prioritas utama di dalam mengambil keputusan.
Namun demikian karena banyak pertimbangan, tatap muka, kemudian model PJJ, hybrid, itu tetap menjadi pilihan dengan catatan yang sangat ketat.
Dengan mencoba melihat dari lingkungan strategis yang ada.
Pilihan utama kita tentu saja menjalankan sebuah proses pendidikan.
Yang berkualitas dengan memberikan aksentuasi pada pemberlakuan protokol kesehatan yang ketat.
Dan tentu saja dengan senantiasa melakukan koordinasi dengan para pemangku kebijakan.
Khususnya Satgas COVID.
COVID-19. Karena kita menyadari bahwa komunitas yang paling memahami terhadap dinamika lingkungan adalah mereka yang tergabung di dalam Satgas COVID-19.
Demikian Mbak Lucia.
Anda melihat bagaimana masa depan madrasah dan pesantren ini pasca COVID-19 nanti?
Banyak hal dan saya optimis dengan perkembangan madrasah dan pesantren.
Di mana pesantren pada hari ini telah menunjukkan eksistensinya dan mampu mengadaptasi banyak hal.
Termasuk menginjeksikan teknologi menjadi bagian penting dari proses pendidikan mereka.
Jadi pandemi COVID ini mengajarkan pada kita semua atas pentingnya nilai kesehatan.
Dengan kehadiran teknologi pada penyelenggaraan pendidikan.
Program untuk masa mendatang, saya kira hal yang perlu menjadi perhatian kita semua adalah.
Penguatan sarana sanitasi, kemudian pengukuhan budaya sehat pada madrasah dan lembaga pendidikan Islam lainnya.
Termasuk di dalamnya pesantren.
Dan implementasi teknologi pada proses pembelajaran tentu saja akan diperkokoh melalui modernisasi teknologi pembelajaran.
Dan pada saat yang sama manusia-manusianya pun akan dilakukan penguatan terhadap.
Budaya digital terhadap lembaga pendidikan Islam.
Saya kira demikian, Mbak.
Untuk tahun depan, Pak, ada rencana program-program apa lagi yang akan dikeluarkan Kementerian Agama untuk dunia pendidikan?
Kita mencoba melihat dinamika lingkungan yang terjadi.
Nampaknya PJJ juga masih menjadi fokus perhatian kita.
Penguatan 3K, kompetensi, kualifikasi, dan kesejahteraan bagi tenaga kependidikan dan tenaga pendidik.
Ini juga menjadi bagian penting.
Agar mereka tetap concern dan menjaga asa.
Agar mereka tetap dapat berkhidmah dengan baik.
Kemudian modernisasi pengadaan sanitasi buat lembaga pendidikan Islam.
Ini juga menjadi bagian penting dalam proses penyelenggaraan pendidikan Islam ke depan.
Selain bantuan-bantuan yang diberikan saat ini yang sudah dilakukan,
Apalagi yang bisa dilakukan, Pak Dhani, supaya bisa menjaga asa semangat dari para tenaga pendidik?
Di dunia pendidikan ya.
Kalaulah kita mencoba menyapa, membaca, berdialog dengan masa depan.
Nampaknya hal yang penting untuk kita lakukan bersama adalah penguatan tadi kompetensi dan kualitas guru.
Termasuk di dalamnya adalah mencoba menginjeksikan kehadiran teknologi sebagai bagian penting dalam proses pendidikan.
Dan ini tentu berimplikasi pada banyak hal.
Yang pertama adalah modernisasi alat.
Yang kedua adalah bagaimana kemudian kita mengungkit.
Kemampuan para guru, para ustadz kita untuk juga mampu memahami dan menjalankan secara baik teknologi-teknologi yang digunakan di dalam bidang pendidikan.
Untuk siswanya kita juga pada hari ini tengah mencoba melakukan ikhtiar-ikhtiar.
Salah satunya kita tengah melakukan sebuah proses pilot project untuk menginjeksikan computational thinking untuk teman-teman kita di siswa-siswa di madrasah.
Karena kita memandang bahwa masa depan adalah dunia komputasi, dunia digital.
Sehingga sejak awal kami ingin menghadirkan keterampilan computational thinking, cara berpikir komputasional untuk siswa-siswa madrasah.
Ini memang masih dalam tahap pilot project karena satu hal yang selalu kami pegang bahwa dunia pendidikan itu adalah investasi jangka panjang.
Tidak boleh.
And error, tetapi dia harus memastikan.
Jadi setelah pilot project pada skala kecil baru di 5 madrasah. Tahun depan insya Allah kita coba ke 50 madrasah.
Dan apabila dipandang efektif sebagai salah satu bekal untuk siswa-siswa madrasah kita dalam mengayuh kehidupan pada masa depan.
Baru kemudian kita akan tetapkan sebagai kebijakan nasional.
Demikian Mbak Lucia.
Ya, seperti apa, Pak?
Kolaborasi dari Kementerian Agama dengan kementerian
ya seperti apa pak
Instansi terkait untuk memajukan pendidikan Islam ini?
Tentu saja kami berharap ada kolaborasi yang sinergis antara Kementerian Agama dengan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Kemudian Kementerian Dalam Negeri dan seluruh kementerian.
Karena kita mendengar juga lembaga-lembaga kementerian kementerian yang menyapa pesantren itu banyak.
Dari Kemenaker bikin membuat BLK di lingkungan pesantren dan lain sebagainya.
Harapan kita bahwa kehadiran negara itu harus dirasakan oleh komunitas lembaga pendidikan Islam.
Dan kami yakin apa yang telah dilakukan itu sesungguhnya juga menyatakan bahwa negara sangat peduli.
Negara sangat concern dan memberikan perhatian yang luar biasa terhadap pendidikan Islam.
Oke, kira-kira Pak, tantangan yang paling berat yang dialami oleh pendidikan Islam di tengah pandemi ini apa, Pak?
Tantangan yang paling berat adalah lembaga pesantren ini terbiasa dengan tata cara proses pembelajaran.
Kalau di lingkungan pesantren ya.
Yang ada yang menyebut 8, ada yang menyebut 12, yang selalu mempersyaratkan kehadiran guru.
Sebagai bagian inti dalam sebuah proses pembelajaran.
Dari mulai sorogan sampai dengan ijazah, itu kehadiran guru itu menjadi bagian penting.
Dan ini nampaknya perlu ada sebuah.
Formulasi baru ketika guru kemudian hadir tidak secara fisik tetapi secara virtual.
Dan ini nampaknya tantangan paling besar.
Tetapi belajar dari pengalaman kita, ternyata pesantren-pesantren yang banyak menganggap sebagai komunitas yang
Atau entitas yang sulit beradaptasi dengan teknologi, pada hari ini pesantren, lembaga pendidikan Islam.
Telah menunjukkan pesatnya kemajuan dan sudah menjadikan teknologi sebagai bagian dari proses penyelenggaraan pendidikan.
Jadi model-model pembelajaran dengan Instagram yang online, YouTube itu sudah menjadi kebiasaan.
Mereka kenal Webex, Zoom meeting, kemudian Skype, dan lain sebagainya.
Dan saya ingin memberikan apresiasi terhadap apa yang dilakukan oleh para kiai kita, para ustadz kita, para guru kita.
Ternyata lembaga pendidikan Islam adalah lembaga pendidikan yang mampu mengadaptasi setiap perubahan dan menangkapnya sebagai sebuah peluang untuk.
Dapat maju. Demikian, Mbak Lucia.
Jadi ke depannya teknologi digital ini akan dikembangkan terus begitu ya Pak ya?
Insya Allah, karena pilihan terbaik kita adalah mencoba mengintegrasikan antara teknologi sebagai bagian penting di dalam proses penyelenggaraan pendidikan.
Formulasi-formulasi yang tengah kita bangun sedemikian rupa.
Jadi terakhir kita mencoba melakukan digitalisasi kita.
Kemudian mencoba.
Merekam, kemudian melakukan proses pendidikan secara sinkronus, asinkronus melalui perangkat perangkat teknologi.
Itu ternyata pada titik-titik tertentu itu efektif.
Dan kita memandang bahwa ini adalah salah satu jalur pilihan untuk kemudian pendidikan Islam hadir untuk semua umat.
Bagaimana peserta didik sendiri bagaimana, Pak? Apakah mengalami kesulitan dalam menangkap pembelajaran lewat online begitu?
Tentu saja di samping keberhasilan ada juga beberapa hal yang kita evaluasi belum memuaskan.
Tapi lebih pada persoalan ketersediaan jaringan.
Jadi kalau transfer of knowledge-nya saya kira kita sudah terbiasa.
Tetapi karena pada tempat-tempat tertentu kehadiran teknologi termasuk kemampuan dalam kepemilikan teknologi itu menjadi pembatas dari.
Dan itu adalah tantangan yang harus kita selesaikan pada masa yang akan datang.
Terakhir Pak, harapan yang ingin disampaikan.
Harapan kita bahwa setiap dinamika apa pun selalu menyajikan peluang untuk kita senantiasa maju.
Tantangan itu adalah merupakan sebuah ujian agar kemudian kita meningkatkan makom kita pada makom yang lebih mulia.
Dan saya berkeyakinan bahwa lembaga pendidikan Islam.
Pendidikan Islam akan.
Senantiasa menyertai perkembangan.
Bangsa ini dengan menyajikan.
Keindonesiaan dan keislaman.
Dalam satu nafas, sebuah satu nafas.
Baik, terima kasih.
Islam ini terus maju begitu ya Pak ya.
Di tengah pandemi pun tidak menjadi halangan.
Baik, terima kasih kepada.
Bapak Muhammad Ali Ramdhani.
Dirjen Pendidikan Islam.
Kementerian Agama Republik Indonesia.
Atas bincang-bincangnya malam ini dan sebelumnya juga.
Sudah ada Mas Nadiem Makarim.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Kita semua berharap masa pandemi.
Berakhir dan peran pemerintah.
Dan masyarakat menjadi kunci keberhasilan.
Bangsa ini melewati masa pandemi.
Ingat untuk selalu melakukan 3M.
Menjaga jarak, memakai masker, dan
Mencuci tangan dengan sabun.
Saya Lucia Sahari undur diri, sampai jumpa.